Kita ke informasi lainnya, Komisi Pemilihan Umum menggelar kegiatan penyerahan data pemilih pemula tambahan.
Serta sosialisasi tahapan pemilihan serentak dengan protokol COVID.
KPU memastikan telah siap gelar pilkada dengan protokol kesehatan.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan KPU terus melakukan koordinasi dengan BNPB dan gugus tugas.
Dalam rangka penyelenggaraan atau menyelenggarakan pilkada yang sehat dan aman.
KPU tengah merampungkan peraturan yang nantinya akan menjelaskan dengan detail protokol kesehatan pelaksanaan pilkada. Saat ini.
Dari mulai penggunaan alat pelindung diri atau APD untuk penyelenggara dan pemilih.
Pengukuran suhu tubuh, kesediaan tempat cuci tangan, hingga mendatangi pemilih yang terpapar COVID-19.
KPU menargetkan 77,5% pemilih akan menggunakan haknya dalam pilkada nanti.
Sebanyak 105.852.716 pemilih terdaftar dalam data penduduk potensial pemilih pemilu atau DP4 Pilkada 2020.
KPU masih akan melakukan proses pemutakhiran.

Peserta pemilunya maupun bagi pemilihnya. Yang ketiga, tugas untuk membuat masyarakat tetap mau menggunakan hak pilihnya itu menjadi tugas bersama kita. Jadi bakal calon perseorangan, kemudian calon yang diusung oleh partai politik, itu harus calon.